Saya mau lanjut lagi, tapi ke arah mana ya?
Itu tiap jam 3.30 pagi sampai nanti kan surut, nanti kembali lagi, surut kembali lagi.
Dulu gue pernah turun 31 kilo loh.
Kita harus bisa mempertahankan positivity rate kita di bawah 1%.
Kenapa putusannya menjadi tidak sah?
Atau sekedar berfoto mengabadikan panorama alam.

Sekarang saya sudah sampai di checkpoint 7. Hai teman-teman.
Sebenarnya pasal 17 Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman itu memang ditujukan kepada
Bagaimana PKS dan Demokrat hanya bisa.
Jadi antar kabupaten dan kota, begitu juga dengan para camat di lapangan ya, dengan para lurah.
Padahal sudah puluhan rest area tidak ada.
Itu survei yang Polmark atau ada survei lain?
Nanti kalau dari sana gitu ya, kita masih ragu nih ada atau tidak.
Nah itu perasaan temen temen anak anak Merpati itu gimana sih setelah tau lu keluar gitu?
Lalu kapan kira-kira fit and proper test calon Panglima TNI akan digelar?
Walaupun saya tidak menafikan industrialisasi di sektor hulu tetap perlu.
Karena itulah Windu menekankan kewaspadaan dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat diutamakan.
Masuk ke Santo Petrus juga atau misalkan ada yang di Immanuel juga?
Agar manfaat jamu bisa dirasakan oleh tubuh.
Terus menjaga keamanannya secara holistik end to end-nya, Mas.
Apa pun yang dikerjain cuman bisa nggak sepenuh hati gitu kayak.
Iya, jadi gue ngerasanya juga.
Biar makin kenal, biar makin setuju.
Saat ini Dusun Bondan telah memiliki 5 unit kincir angin dan 24.